Bersama Anda Francisco Don Asiano mengawali Kompas Siang.
Saudara, tak kuat di jalan tanjakan, truk pengangkut pakan ternak jatuh ke jurang Sungai Wos.
Jalur Tampak Siring Gianyar menuju Bangli, Bali.
Sopir selamat, sementara 10 ton pakan ternak rusak tumpah dan diguyur hujan.
Truk syarat muatan pakan ternak terperosok dan jatuh ke dalam jurang setinggi 15 meter di Sungai Wos, Tampaksiring.
Saat kejadian, sopir truk juga sempat menghindari kendaraan yang datang dari arah berlawanan dan akhirnya truk yang dikemudikan malah mundur. Nggih, wau pas wonten info sareng semeton.
Tak kuat ditanjakan, truk juga langsung terjun bebas ke dalam jurang dan sempat menimpa atap rumah di bawahnya.
Truk terhenti setelah menyangkut di pohon kelapa yang ada di tebing sekitar.
Walau sopir selamat, tetapi pakan ternak sebanyak 10 ton hancur dan basah diguyur hujan.